Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mengaku terpukau dengan eksotisme Dusun Girpasang, Klaten, Jawa Tengah.
Dan saat mengunjungi dusun terpencil itu untuk membagikan daging kurban dan sembako pada hari Sabtu,
Ganjar melihat ada potensi wisata yang bisa dikembangkan.
Dusun Girpasang, Desa Tegalmulyo di Klaten, Jawa Tengah memang sangat unik.
Dusun terpencil yang terletak di kaki Gunung Merapi itu terpisah oleh jurang yang cukup dalam dengan desa lainnya.
Sehingga jalan satu-satunya untuk mencapai dusun tersebut adalah melewati jurang dengan kedalaman sekitar 150 meter.
Dukuh Girpasang di Klaten.
Nah, sekarang kita akan jalan ke desanya ya sebelah sana.
Jadi mereka punya alat transportasi yang bagus.
Karena jembatannya belum ada.
Jalan meliuk menjadi akses satu-satunya warga untuk masuk ke desa itu.
Sebenarnya, warga juga membuat gondola kecil yang menghubungkan antara.
Dua desa, namun gondola itu hanya mengangkut barang.
Atau bisa diceritakan mungkin pripun, Mas?
Cuma 5 hari sekali, tapi sering aja lah.
Untuk ngangkut apa, Bu?
Rumput, jadi jenengan cari rumput di mana, dikirim ke mana?
Tadi di Gerpasang kirim ke Keringin.
Biasanya nun sewu ngaturi arto pinten ketika ngirim ngeten iki?
Nggih, Iki. Mboten mesti.
Kadang nek kula pribadi kadang nggih gangsal ewu.
Meskipun ada jembatan penghubung, Ganjar meminta agar jembatan hanya untuk kondisi darurat. Tapi seringnya juga terus-terus toh. Nggih.
Sementara akses jalan yang sudah ada saat ini dibiarkan menjadi jalan utama.
Hanya ada 9 rumah di dusun itu yang dihuni 12 kepala keluarga dan 37 jiwa.
Beternak sapi menjadi penghasilan utama warga dusun selain berkebun.
Tiba di Dusun Girpasang, Ganjar Pranowo langsung menemui sesepuh dusun ini, yaitu Patmo Sudarno.
Atau Mbah Patmo.
Ganjar mengungkapkan maksud kedatangannya pada pria berusia 70 tahun ini.
Ganjar memperingati Hari Raya Idul Adha tahun ini dengan berbeda.
Jika biasanya ia berkurban dengan mengirim sapi ke masjid-masjid,
Kali ini ia rela mengunjungi desa terpencil di Klaten untuk membagikan daging kurban dan sembako.
Setelah memberikan daging kurban kepada Mbah Patmo, Gubernur Jawa Tengah ini langsung memberikan daging kurban dan sembako kepada warga dusun lainnya.
Ganjar juga mengungkapkan janjinya.
Mudah-mudahan 2021 lah nanti bentuknya jembatan apa pun bentuknya biar transportasinya jauh lebih gampang, apalagi dalam kondisi darurat.
Cuma yang jalan naik turun tadi biar saja.
Sehingga nanti Pak Kades bisa perbaiki, kita harapkan nanti kita turunkan tim agar desa di Gerpasang ini menjadi tempat tujuan wisata.
Menutup kunjungannya ke Dusun Girpasang, Ganjar Pranowo menyampaikan harapannya agar masyarakat tetap hidup rukun dan menjaga kesehatan.
Apabila ada hal yang mendesak, warga diminta untuk tidak segan meminta bantuan kepada pemerintah.